Inilah detik-detik bus PO Mira jurusan Yogyakarta Surabaya.
Saat dihadang mobil patroli Satlantas Polres Mojokerto.
Di Jalan Raya Bypass Trowulan pada Senin siang.
Aksi polisi mendesak mundur bus yang melawan arus lalu lintas ini pun viral di media sosial.
Dalam video berdurasi 55 detik, bus yang syarat penumpang itu melaju mundur dengan perlahan.
Bus diketahui keluar jalur saat melaju dari arah Jombang menuju Surabaya.
Untuk menghindari kemacetan karena ada perbaikan jalan.
Terlihat di jalur sebelahnya kemacetan terjadi sepanjang 3 km.
Kasat Lantas Polres Mojokerto AKP Bayu Agustian mengatakan,
Tugas yang melakukan patroli memergoki bus melaju melawan arus saat kondisi lalu lintas padat.
Langsung kita berhentikan, kita minta cek surat-suratnya.
Dan juga kita himbau kepada
Driver bus tersebut bahwa hal tersebut adalah merupakan pelanggaran lalu lintas yang membahayakan pengguna jalan.
Tak hanya sekali ini, sepekan lalu bus dengan PO yang sama juga melakukan hal serupa di Jalan Raya Bypass Trowulan.
Dan dihadang oleh mobil pick up.
Sutomo Raharjo, Mojokerto, Jawa Timur.